Lu sih gara-garanya.
Eh, kencan gue jadi hilang nih gara-gara lo.
Enak aja, alasan banget sih lo.
Bilang aja emang lo yang gak dapet temen kencan.
Eh, enak aja dari Olga.
Eh, kalian siapin peralatan sirkusnya.
Tapi bos, singanya kan udah nggak ada, bos.
Makanya otak itu harus diasah.
Jangan biarkan karatan.
Eh, kalian tahu siapa yang saya bawa ini?
Ini anak ajaib.
Yang bisa menguntungkan duit yang sangat banyak daripada singa penyakitan.
Mama aku di mana?
Mama ada di sini, sayang.
Sekarang kamu masuk yuk.
Aku nggak mau.
Loh, kalau mau ketemu sama mama, mamanya ada di dalam tuh.
Kok maksa sih? Gak boleh gitu.
Aduh, ayo.
Aduh, aduh, aduh, aduh.
Mau lari ke mana?
Jangan pada bengong.
Ayo cari. Ayo.

eh mau lari kemana
jangan pada bengong
kejar kejar kejar
Kalian itu nggak becus jadi orang.
Ayo dong, yuk, yuk, yuk.
Sekarang kamu masuk sini.
Yuk, yuk, yuk, yuk.
Akhirnya berhasil juga.
Dia bisa masuk ke dalam.
Bisa keluar. Dadah, aku bisa keluar.
Au, au, au, au.
Eh, ngapain ke sana?
Mendingan ke sini ketemu si Bego dulu.
Enggak, gue mau ke sana.
Nggak, ke sini aja.
Tunggu, tunggu. Ini pasti dia nelfon.
Lu sih gara-garanya.
Eh, kencan gue jadi hilang nih gara-gara lo.
Enak aja, alasan banget sih lo.
Bilang aja emang lo yang gak dapet teman kencan.
Ngaku deh. Coba sini gue lihat.
Eh, enak aja dari Olga, enak aja eh.
Ini tuh bener-bener dari kencan gue, namanya Maya.
Apaan sih? Ke sini gue lihat.
Enggak, lo tuh pengacau.
lo dimana sih
Aduh, kamu jatuh ya?
Sakit ya, Yang?
Azza mau mama. Dan juga mau dipeluk. Azza mau disayang. Mama.
Oma di mana ya?
Aduh, Tarzan ke mana nih Saski, Citra?
Tarzan, aduh, Tarzan kamu ngapain di sini?
Kak Kevin, Mama dari tadi nggak ngomong.
Marah kali ya sama Tarzan itu.
Tuh, diem aja kan.
Tarsan, Mama Tarsan gak marah kok sama Tarsan.
Lagian itu bukan Mama Tarsan.
Itu kan cuma patung.
Iya, Tarzan, itu cuma patung.
Bukan Mama Tarsan.
Lu ke mana aja sih, Cit?
Gue telepon-telepon kok nggak diangkat?
Gue balik duluan ya.
Bantu gue nyari Tarsan.
Aduh, sakit tahu.
Lu tuh cewek-cewek tapi tenaga kuda lu ya kayak kuli.
Enak aja.